Jakarta Fashion Week memasuki perayaannya yang ke-10 tahun.
Berbicara Fashion Week di Indonesia, Jakarta Fashion Week atau JFW tentu tidak bisa dilewatkan.
Platform penggerak mode di Indonesia ini sudah hadir sejak tahun 2007.
JV turut memberikan arahan fashion di Indonesia dan juga memeragakan bakat-bakat kreatif dari desainer dalam negeri.
JV hadir tidak sebatas pada peragaan busana oleh para model.
Selain menampilkan bakat dari desainer generasi baru,
JFW berkolaborasi dengan stakeholders terkait untuk memajukan industri fashion di Indonesia.
Agar mampu menembus pasar global dan memikat buyer internasional.
Desainer-desainer muda Indonesia itu diberikan pengarahan dari sisi marketing.
Branding, pricing, distribution, PR keseluruhan untuk bisa menjadi sukses di local maupun international market.
Muda, berkarya, dan berbakat.
Melalui 30 Designers Under 30, JFW menampilkan karya kreatif dari desainer-desainer generasi baru Indonesia.
Pengenalan kepada publik melalui perayaan JFW tentu memiliki keuntungan tersendiri.
Tidak hanya untuk bersaing dengan desainer lain, tetapi juga saling menginspirasi.
Jakarta Fashion Week ini memberi peluang yang lebih luas untuk para desainer muda berkarya.
Tidak hanya di dalam negeri, tetapi juga skala internasional.
Karena kita bisa lihat sekarang bahwa banyak sekali produk lokal dan desainer-desainer muda.
Yang sangat berbakat dengan apa yang mereka buat.
Jadi dengan adanya Fashion Week ini dan juga banyak desainer dari luar negeri yang melihat.
Maka dari itu lebih banyak brand dari Indonesia sendiri yang bisa tampil.
Untuk di luar dan ke depannya Indonesia akan semakin dikenal luas dengan adanya desainer-desainer muda yang berbakat. 10
Tahun tentu bukan waktu yang sebentar.
JV secara konsisten telah menjadi wadah pelaku mode Indonesia dalam memamerkan kreativitasnya.
Industri mode juga bagian dari ekonomi kreatif di Indonesia yang diakui perkembangannya.
Melalui branding yang tepat, para desainer generasi muda ini diharapkan dapat bersaing dalam industri retail secara nasional.
Kemas Litikta, Jakarta.